Diduga akibat dihantam gelombang, kapal layar motor Berlian 1.
Dari Malaysia menuju Selat Panjang tenggelam di perairan Pulau Rangsang, Kabupaten Kepulauan Meranti, Riau.
Proses evakuasi ABK kapal layar motor Berlian 1 dilakukan tim SAR gabungan dari Basarnas.
Satpolair, dan TNI Angkatan Laut di perairan Pulau Rangsang, Kabupaten Kepulauan Meranti, Riau.
9 ABK berhasil dievakuasi tim SAR gabungan dalam kondisi selamat dan langsung mendapat penanganan medis.
Sebelumnya, kapal layar motor Berlian 1 yang mengangkut logistik dari Malaysia tenggelam setelah dihantam gelombang tinggi.